Isak tangis keluarga terjadi saat mengetahui Ilham Agustin.
Bocah laki-laki berusia 9 tahun hilang terbawa arus.
Di aliran anak Kali Ciliwung, Cililitan, Kramat Jati, Jakarta Timur, Senin sore.
Warga pun berupaya menenangkan keluarga korban.
Sementara petugas gabungan yang tiba di lokasi langsung melakukan pencarian.
Menggunakan perahu karet dengan cara menyisiri aliran kali.
Menurut saksi mata, korban yang masih duduk di bangku kelas 2 sekolah dasar ini.
Hanyut saat tengah mandi hujan bersama beberapa rekannya.
Korban yang berdiri di atas jembatan terbawa arus lantaran air kali.
Sudah naik hingga ke atas jembatan.
Warga setempat sudah berupaya mencari korban.
Dengan menyisiri sepanjang aliran anak Kali Ciliwung.
Naas, upaya tersebut tidak membuahkan hasil.
Karena hujan yang mengguyur cukup deras.
Hujan, anak-anak.

Kita lagi pada main kayu.
Ada.
Plastik nyangkut di kayunya, mungkin kan dia ke bawah tuh karena posisi berat. Ya udah langsung.
ya udah kebawah aja

Tapi udah nggak ketangkep emang karena posisi jembatan sama.
Air jarak cuma sejengkal, tapi nggak luber dari jembatan.
Hingga Senin malam, petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan.
Masih terus melakukan pencarian.